Keluarga Ken Admiral, korban penganiayaan oleh Aditya Hasibuan, anak dari pejabat Polda Sumatera Utara AKBP Achiruddin Hasibuan, mengaku diteror sekelompok orang tak dikenal.
Melalui Instastory kakak Ken, Dinda Safai, terlihat rumah keluarga korban dilempari sejumlah benda aneh seperti sesajen dan lidi bakar yang terbakar.
Kejadian itu terekam sekitar pukul 3.30 pagi.
Pihak keluarga dan security setempat sempat mengejar pelaku, namun tak berhasil ditangkap.